Berawal dari keprihatinan terhadap nasib generasi penerus bangsa yang hidup dalam keterbatasan.
Yuliati Umroh berusaha untuk memutus mata rantai kekerasan dan ketidakberdayaan.
Bersama sekelompok relawan yang ia pimpin, Yuli berjuang agar mimpi anak jalanan dan kaum marginal.
Dapat terwujud dalam kemandirian tanpa menjual rasa iba dan ratapan kesedihan.
Jemari kecil mereka lincah memainkan gamelan.
Keceriaan memancar dari sorot mata dan wajah anak-anak didik Yayasan Arek Lintang atau Alit.
Anak didik Yayasan Alif di Surabaya memiliki beragam kegiatan menarik.
Seperti menjahit, membuat prakarya, bermain musik.
Juga dilakukan di sela-sela mengisi waktu belajar.
Yayasan Alit merupakan sebuah organisasi non pemerintah yang secara resmi berdiri sejak 23 April.
1998 di Surabaya.
Awalnya, sebelum yayasan ini resmi berdiri,
Relawan dan aktivis pendiri yayasan telah melakukan beberapa kerja pendampingan.
Bagi anak-anak jalanan di kota Surabaya sejak tahun
Adalah Yuliati Umrah, perempuan kelahiran Pamekasan 16 Juli 1975 ini.
Yang menggagas berdirinya yayasan yang berfokus pada pendampingan.
Apik apa gak? Mbak Yuli, mungkin bisa diceritakan sedikit.
Mbak Yuli dengan Yayasan Alit seperti apa sih sebenarnya?
Ya, Alit menurut kalau bagi saya sudah seperti rumah.
sudah seperti keluarga yang saya dirikan bersama empat sahabat saya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan yang lalu

Dan sejak itu hingga sekarang saya dengan ketiga teman saya, karena yang satu sudah meninggal.
Mengelola yayasan ini yang difokuskan untuk memberikan usaha-usaha pemberdayaan dan perlindungan.
Untuk anak-anak maupun remaja marginal.
Kalau dulu awal berdiri khusus untuk anak jalanan saja yang memang faktanya.
Mereka mengalami eksploitasi ekonomi dan kekerasan fisik pada saat itu.
Tapi setelah berkembang hingga sekarang, tidak hanya anak jalanan yang mengakses program-program kami.
Tapi sebagian besar anak-anak marginal baik yang di kota besar maupun yang di daerah.
Terpencil, bahkan suku terasing pun kami layani di seluruh Indonesia.
Pendanaannya dari mana, Mbak?
Banyak sumber. Jadi kami berlima dulu sama-sama bekerja.
Kalau saya awalnya memang sejak lulus sudah menjadi penulis peneliti.
Jadi banyak proyek-proyek penelitian yang saya lakukan bersama beberapa dosen dari UNAIR waktu itu.
Lanjut dengan project menjadi konsultan di beberapa UN agency, WHO, UNICEF, UNDP.
Jasa kami sebagai konsultan.
Itu menggunakan jasa kita juga sebagai konsultan.
Nah, dana jasa itulah yang kami pakai untuk membesarkan organisasi.
Selain itu karena sudah berkembang, anak-anak banyak prestasi, kemudian banyak menunjukkan karya-karya.
Banyak lembaga-lembaga donor, donor agency.
Maupun sponsor-sponsor corporate menawari kita bekerja sama untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas dari produktivitas kita.
Kemandirian adalah kunci pembinaan yayasan yang mengusung moto kesetaraan bagi anak-anak ini.
Anak didik yang berjumlah lebih dari 3.000 orang sejak yayasan ini dibangun.
Kini sudah mampu menguasai berbagai keterampilan.
Yayasan menyewa sebuah rumah di kawasan Ketintang Wiyata, Surabaya sebagai pusat pelatihan Youth Center sejak tahun 2000.
Di sini, Yuli dan relawan memberikan berbagai pelatihan dan keterampilan sesuai dengan minat dan bakat mereka.
Semua kegiatan keterampilan Tektu.
Semua kegiatan keterampilan.
Kesenian, serta olahraga yang tergabung dalam Troy Athletic dipusatkan di Youth Center ini.
Di tempat ini pula dipamerkan hasil kerajinan dari tangan-tangan terampil mereka.
Harga yang ditawarkan pun bervariasi, mulai dari Rp3.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Tergantung dari tingkat kerumitan dan desain sebuah produk.
Hasil penjualannya bagaimana cara pengelolaannya?
Mereka sudah punya kas sendiri ya.
Satu UKM, unit usaha kecil UKM ini mereka punya kas sendiri.
Nah, kas itu tidak ke yayasan.
Mereka untuk simpan bersama supaya untuk perbaikan alat, kemudian bayar rekening itu juga mereka running dari situ.
Bahkan yang atlet ya, kan sudah banyak yang juara itu.
Tapi alat fitnessnya kan mahal-mahal ya, kita nggak mungkin membelikan alat terus.
Jadi pemeliharaan alat, bahkan patungan beli sepatu untuk lomba itu mereka bisa ambil dari situ.
Dari simpenan mereka.
Tak hanya menjangkau kota Surabaya, yayasan ini juga mengembangkan jaringannya dalam membantu anak-anak di desa.
Untuk memperoleh kesempatan hidup yang lebih baik.
Sejak tahun 2009, Yayasan Alit membuka akses pendidikan non-formal dan kegiatan penunjang belajar.
Di Dusun Selorok, Andonosari, Kabupaten
Pasuruan, Jawa Timur.
Relawan melatih dan memberdayakan anak didiknya dengan berbagai kegiatan penunjang yang menarik.
Di kawasan kaki Gunung Bromo inilah, Yayasan Alit membina lebih dari 20 anak.
Yang memiliki keterbatasan dari sisi ekonomi serta akses pendidikan.
Karena sekolah yang mereka tempuh kebanyakan berjarak lebih dari 5 km dari tempat tinggalnya.
Saya sejak beberapa bulan yang lalu dan saya mendapatkan sebuah inspirasi untuk saya selalu mencintai lingkungan ini.
Beginilah rutinitas sehari-hari.
Selepas pulang sekolah yang dilakoni Sahira.
Menyiapkan mangkuk demi mangkuk mie ayam yang menjadi mata pencaharian keluarganya.
Siswa kelas 5 Sekolah Dasar Negeri Margorejo 1 ini tak pernah absen membantu kedua orang tuanya mencari nafkah.
Ibu Sahira berjualan mie ayam di bilangan Panjang Jiwo, Surabaya.
Ayahnya seorang tukang parkir.
Dengan penghasilan tidak tetap di salah satu gedung di Surabaya.
Datang dari keluarga yang hidup dalam keterbatasan.
Sahira tumbuh mandiri dan tak suka mengeluh.
Sahira adalah anak didik Yayasan Alit yang memiliki prestasi yang tidak bisa dianggap remeh.
Sahira pernah menjadi juara dua dalam Pekan Olahraga Sekolah Dasar pada cabang lompat jauh pada.
2016. Kayak prestasi yang bagus gitu.
sahira memiliki kekuasaan yang sangat baik
Yang bagus sama harus kerja keras gitu.
Kayak apa ya? Semacam kayak ikut pengen.
Itu jadi itu atlet, terus menggapai cita-cita yang lebih tinggi.
Tak jauh berbeda dengan sang adik, Karen yang juga anak didik Yuliati di Yayasan Alit juga memiliki prestasi di bidang olahraga.
Di usianya yang menginjak 16 tahun, Karen tercatat pernah menduduki peringkat 3 lompat jauh dan sprint tingkat Provinsi Jawa Timur tahun 2000.
Hal ini tak lain karena semangat keduanya untuk tetap menjadi pribadi tangguh yang tak gampang menyerah di bawah bimbingan Yuli dan para relawan Yayasan Alif.

Pernah saya lihat di kolong jembatan ada anak yang sakit panas berhari-hari sampai akhirnya meninggal karena tidak sempat dibawa pergi ke dokter.

Keceriaan seketika menghinggapi anak-anak yang tinggal di sekitar makam Mataram, Kota Surabaya.
Saat mobil pintar Yayasan Pondok Kasih mengunjungi mereka.
Mereka tahu mobil pintar ini membawa buku-buku bacaan, buku gambar, permainan edukasi, storytelling, dan akses internet untuk pembelajaran.
Ini adalah satu dari tiga mobil pintar milik Yayasan Pondok Kasih, Surabaya.
Seminggu sekali, anak-anak dari 12 komunitas kaum marginal kota Surabaya dan Madura.
Dilayani oleh mobil pintar ini.
Anak anak juga mendapatkan bingkisan pemberian rekan rekan sebaya mereka dari seluruh dunia.
Program bingkisan Child to Child ini dikategorikan berdasarkan usia dan jenis kelamin.
Setiap bingkisan isinya berbeda.
Kegiatan semacam ini secara tidak langsung mengajarkan anak anak untuk bersyukur terhadap pemberian.
Dapat baju, terus kaos kaki, terus kayak peralatan sekolah.
Peralatan sekolah gitu. Rasanya gimana perasaan kalau dapet gitu?
Terima kasih buat Mama Hana sama yang donatur yang dari luar yang sudah beriin.
Mau dipakai apa itu hadiah?
Hadiahnya? Mau dipakai apa hadiah-hadiahnya? Peralatan sekolahnya mau dipakai apa?
Awalnya, Yayasan Pondok Kasih yang berdiri sejak tahun 1991 ini menyediakan tempat tinggal.
Bagi bayi-bayi yang tidak diharapkan, anak yatim, dan wanita lanjut usia yang

Hana.
Amalia Vandayani atau yang akrab disapa Mama Hana adalah orang yang berada di balik pendirian yayasan badan sosial ini.
Program kerja Yayasan Pondok Kasih terbagi dalam tiga kategori.
Sosial, kemitraan, dan spiritual.
Berbagai aktivitas dilakukan, mulai dari penyediaan tempat tinggal.
Seperti rumah singgah, perpustakaan keliling dengan mobil pintar, aneka pelatihan keterampilan.
Dan pengembangan industri rumah tangga, serta pemberian makanan tambahan yang bergizi.
Selain itu, Yayasan Pondok Kasih juga membangun kemitraan dan kerjasama lintas agama.
Antar institusi baik dengan lembaga pemerintah dan non pemerintah.
YPK juga melakukan pembinaan spiritual dan karakter dengan mengunjungi komunitas-komunitas prasejahtera.
Oke, Bu Hana, ini kalau melihat aktivitas Ibu dengan banyak sekali melakukan pemberdayaan baik untuk anak-anak terlantar, kemudian juga orang-orang tua, ini apa yang melatar belakangi dan memotivasi Ibu ini sehingga bisa tercipta Yayasan Pondok Kasih seperti ini? Yang memotivasi saya adalah bagaimana caranya kita bisa mengentaskan mereka yang paling di bawah, yang tidak sempat terperhatikan.
Sebab kami tahu memang kan mungkin kami ingin menjadi kepanjangan tangan dari pemerintah.
Yang bisa memperhatikan mereka yang di kalangan yang paling bawah, anak-anak yang terlantar.
Dan kami bukan hanya ingin untuk menampung mereka di sini.
Tapi kami lihat kebutuhan mereka yang luar biasa juga dalam kesehatan.
Pernah saya lihat di kolong jembatan ada anak yang sakit panas berhari-hari.
Sampai akhirnya meninggal.
Karena tidak sempat dibawa pergi ke dokter.
Karena mereka tidak punya apa-apa.
Sehingga kami juga punya mobil kami yang setiap saat ada orang sakit di daerah kumuh.
Kami akan jemput sampai kami uruskan ke rumah sakit.
Sampai menjemput bola itu ya?
Jemput bolanya. Gitu.
Kami bawa sampai ke rumah sakit, kami ada tim khusus yang mobilnya sangat sederhana.
Tapi sekarang ada mobil sehatnya.
Tapi kami bersyukur dengan diresmikannya sebagai BPJS.
Kami akan bisa menolong mereka-mereka yang tidak sempat dikunjungi dan mereka.
Kami memang masuk di tempat-tempat yang
Sangat.
Miskin.
Dedikasi Hana Amalia Vandayani tak diragukan lagi.
Berawal dari keprihatinannya terhadap nasib warga yang tersisih.
Mama Hana, begitu ia akrab disapa.
Mulai berikrar untuk menyebarkan kasih sayang.
Ia ingin.
Mereka yang terpinggirkan memperoleh kehidupan lebih baik.
Lahir pada 10 November 1944 di Surabaya.
Hana Amalia Vandayani merupakan sosok ibu yang lemah lembut.
Dan perhatian terhadap keluarga.
Istri Hari Ananda ini menikah pada
Seorang putra, Stephen Joseph Ananda.
Dan dua orang cucu, Christy dan Mark.
Di mata keluarga, Mama Hana merupakan pribadi yang memiliki kekuatan dan dedikasi.
Yang luar biasa di bidang kemanusiaan.
Meski demikian, di tengah kesibukannya,
Mama Hana masih meluangkan waktu untuk berkumpul bersama keluarga tercinta.
Ya, Ibu Hanaya sebagai
Mama, Ibu Hana itu orangnya memang sibuk ya.
Kalau secara aktivitas, orangnya luar biasa dedikasinya buat kemanusiaan.
Saya lihat seluruh yang dia punya ya.
Hidupnya, kemudian harta apa yang dia punya, tenaganya, pikirannya.
Semua dia berikan untuk dedikasi kepada kaum prasejahtera terutama.
Tetapi kalau secara keluarga pun.
Dia sebagai sosok mama ya gitu.
Karena anaknya cuma satu, keluarganya kita kecil ya.
Jadi mungkin kita sendiri juga diberi pengertian kenapa beliau melayani cinta Tuhan seperti apa.
Sehingga kita juga tahu melayani bersama-sama.
Itu yang mimpi dari Ibu Hana, kita sekeluarga itu melayani bersama-sama.
Nilai-nilai kekeluargaan yang dibangun dengan penuh kehangatan.
Dalam misi-misi kemanusiaan terhadap kaum tersisih.
Yang menjadi cakupan yayasannya, Yayasan Pondok Kasih.
Kehangatan itulah yang dirasakan Parti.
Salah satu warga yang dibantu yayasan.
Suparti berkenalan dengan Mama Hana saat dirinya didiagnosa kanker payudara.
Saya juga waktu Siti masih kecil.
bantu yang saya lakukan saya juga berusaha untuk membantu mama hana
Setiap satu minggu sekali itu mama kasih.
Juga bahankan rumah saya dulu itu sangat-sangat tidak layak untuk dihuni.
Itu juga Mama Hana kasih.
Suparti dan Ponimin merupakan alumni pertama program nikah masal.
Yang digagas Yayasan Pondok Kasih tahun 2000.
Di mata Parti, Mama Hana sudah menjadi bagian dari keluarganya.
Mama Hana itu anggapan saya dia itu sebagai seorang malaikat.
Yang diturunkan oleh Tuhan ke bumi untuk merangkul orang-orang yang benar-benar sangat membutuhkan seperti saya.
Melihat anak-anak yang dulu rambutnya merah-merah berdiri karena kurang gizi.
dan mereka bisa hidup dengan sehat jadi itu cukup buat kami

ini ini adalah panggilan saya untuk mereka
terima kasih mama hana

Menyebarkan semangat berbagi untuk kemanusiaan.
Itulah misi Mama Hana dan Yayasan Pondokasih.
Berkarya, mengabdi, dan mencurahkan perhatian.
terima kasih mama hana
Kurang mampu bukanlah suatu hal yang mudah.
Ya, tantangannya apa ya, Bu, kalau boleh tahu ini?
Apa yang paling menurut Ibu ini berat begitu untuk dilakukan?
Tapi apa ini yang paling menjadi sebuah tantangan bagi Ibu?
Ya, tantangannya mungkin kurangnya.
Tenaga. Dan kurang tenaga.
Kami sedang menghimpun universitas-universitas Widya Mandala mengirimkan dokter-dokternya kepada kami.
Dan kami juga sempat melatih kader-kader kesehatan masyarakat di sekitarnya.
Jadi mereka adalah orang-orang yang tinggal di masyarakat itu sendiri yang kami ajar bagaimana memberikan pertolongan pertama.
Rasa syukur kepada Tuhan merupakan salah satu sumber kekuatan bagi Mama Hana untuk mengelola Yayasan Pondok Kasih.
Dengan pengelolaan yang tepat, Mama Hana berkomitmen untuk menghadirkan sebuah lembaga sosial.
Yang transparan dan profesional.
Kalau boleh tahu, ini pengelolaannya bagaimana, Ibu?
Mulai dari Anda mengumpulkan istilahnya pengelolaan yayasan, mengumpulkan donasi dan lain sebagainya.
Atau apa yang sebenarnya menjadi penopang dari yayasan yang Ibu bangun ini?
Yang pertama-tama yang menjadi penopang kami nomor satu yaitu Tuhan. Tuhan ya.
Sebab tanpa Tuhan kami tidak mungkin melakukan ini.
Yang kedua, kami punya tenaga-tenaga yang luar biasa komit.
Jadi ini kalau Bapak lihat ini tenaga medis kami ini luar biasa.
Mereka yang datang menjemput bola.
Kalau ibu bapak tahu ini mereka kalau praktek itu juga di tengah-tengah kuburan.
Tempatnya kena panas pakai tenda.
Dan mereka ikhlas untuk melakukan hal itu.
Ini saya nanya ini Eka semua ini sudah berapa lama kerja di sini?
Ini sudah lama ya, berapa ini?
Sudah 7 tahunan ya di
Kadusu tahunan dengan setia sekali.
Jadi saya lihat mereka punya hati.
Tanpa mereka kami tidak bisa kerjakan apa-apa.
Satu layanan unggulan dari Pondok Kasih adalah puskesmas berjalan.
Dengan dokter dan perawat serta obat-obatan yang terbaik.
Layanan mobil sehat melayani warga yang kurang mampu.
Selain mobil sehat, Yayasan Pondok Kasih juga memberikan paket-paket bantuan secara langsung.
Kepada warga yang kekurangan.
Untuk mencapai misi sosialnya, yayasan juga membangun jaringan.
Tanpa memandang latar belakang suku, agama, ras, dan profesi.
Apa goal dan harapan yang ingin Ibu capai dan belum Ibu capai selama ini?
Jadi goal saat ini yaitu bagaimana kami bisa menggerakkan semua orang.
Baik akademisi atau relawan atau pengusaha.
Untuk bersama-sama turun ke bawah.
Untuk mengangkat masyarakat kita yang masih di bawah bersama-sama.
Sebab tanpa bersama-sama kami tidak mungkin bisa melakukan sesuatu sendiri.
Bukan piala atau piagam penghargaan yang menjadi tujuan Mama Hana.
Baginya, ada bentuk penghargaan lain yang menimbulkan kepuasan batin.